Selamat pagi. Selamat pagi. Ini bajunya kenapa nggak dimasukin? Polisi, polisi, polisi, polisi. Hah? Polisi?
Kalau ke sekolah masukin baju yang rapi di kancing. Ini sekolah bukan pasar. Yang rapi.
Kalian lihat siapa nggak si Ripki? Enggak, Pak. Ya, kita belum lihat sih, Pak.
Begini, Bapak. Rifki itu toh sebetulnya jam begini tuh dia sudah ada di sekolah.
Kecap. Eh, lu jangan nyalahin gua.
Nyalahin gue lagi, lo tau jelas-jelas salah lo.
Lah, kok salah gue?
Lu nyumpahin gue botol kecap.
yaudahlah capek bawa gue sama lo
Kerupuk kulit, lagian kenapa sih lu gak mau banget pulang bareng sama gue?
El, kamu tuh ke mana aja sih?
HP gak aktif, ibu kan khawatir sama kamu.
Salim dulu orang mah.
Harus salim.
Kamu kenapa lesehan?
Capek tante habis dorong motor aku.
Terus kenapa didorong?
Seperti biasa, Bu, pingin menyusahkan diri sendiri memang aneh botol kecap nih.
Eh, kerupuk kulit. Kan gue dorong motor gegara elu.
Harusnya nih ya, lu tuh kasih minum gue. Udah tau gue capek.
Enggak beli sendiri kan ada warung depan.
Udah, kasihan si botol kecap.
Bentar ya, Ibu ambilin minum.
Enggak usah.
enggak usah tante
Aku bercanda kok soal minum tadi, bercanda.
Aku juga mau langsung pulang aja.
Enak, udah malam banget soalnya.
Udah, tumben lu sadar diri.
Eh iya, jangan lupa tuh.
Adalah masalah anak muda, Tante.
Tante tahu, pasti kamu nembak El kan?
Oh, ibu pikiran sudah mulai terjerumus gara-gara botol kecap.
Tante setuju ya?
Itu nyokap lu aja udah ngasih lampu hijau tuh berkali-kali.
Ada lampu merah.
Menurut gue, Aldino itu sekarang udah gak penting.
Apalagi setelah gue lihat perlakuan dia selama ini.
Gue makin yakin banget.
Kalau dia itu bukan orang yang harusnya gue cintai.
Hei, muka lo biasa aja kali. Rel, tapi gue juga mau minta maaf ya sama lo.
Karena sekarang gue harus masih belajar buat mencintai orang. Nggak.
Gue gak apa-apa banget, Riva.
Lo gak usah buru-buru.
Malahan gue seneng banget.
Lo udah belajar buat cinta sama gue.
Yaudah, sekarang habisin minumnya kita pulang.
Udah malem.

tapi kan tadi lo juga bilang makasih kan
ndak juga akan

Aja.
Бур.
Ibu jadi penasaran sama kamu.
Emangnya kamu sama si botol kecap itu jadian ya?
Kok ibu bisa mikir kayak gitu sih?
Gak mungkin atuh Bu, gak usah mikirin.
Udah gak usah didengar kehaluannya botol kecap.
El manggil botol kecap.
Itu ada alasannya, karena dia suka ngecap.
Dia bisa denger.
Tapi sebenarnya kalian berdua itu cocok kok, El.
Cocok dari mana, Ibu?
Berantem tiap hari, gak ada akur-akurnya.
Kenapa sih mesti ngomongin dia, pusing elnya.
Kamu itu gak usah pusing.
Kalau jauh ntar kamu kangen lagi sama dia.
Mulai lagi kan kayak botol kecap, udah deh mendingan tidur aja, Bu, ya.
I love.
Bosan banget sih gue di rumah.
Baru aja sekolah sehari.
Masa udah diskors satu minggu?
Oh, mendingan gue bikin tok-tok aja.
Followers gue pasti udah kangen.
Arin, Pi, Baby.
Bi, kamu tuh diskors dari sekolah.
Bukan malah main tok-tokan terus.
Seharusnya kan kamu lakukan sesuatu.
Mi, sebenarnya ada sih satu hal yang bisa aku lakuin.
Cuman aku gak bisa ngelakuin itu sendiri.
Aku butuh orang lain.
Ya tapi masa Bella sih?
Daripada kamu sendirian.
Mami bener juga sih.
Lagian siapa lagi yang mau bantuin gue selain Bella?
Oh iya, Mi, pinjam HP-nya, aku mau nelfon Bella.
Mami sekalian mau pergi ya, ada urusan.
Ih, beta ini toh paling tidak menyangka sekali.
Dia gunakan dia punya kecerdasan buat jahatin orang lain.
Dan beta dengar-dengar nih, dia sama Bella itu sudah diskors.
Duh, gue jadi kasian deh sama Michelle.
Udah sempet dibully sama anak-anak satu sekolah.
Ember, ember, ini ada bicara serius.
Gak ada hal yang lebih penting lagi gitu untuk diomongin?
Udah deh, jadi lo milih siapa nih?
Farel atau Nadif?
Ya ampun, pagi-pagi udah disuruh milih aja.
Bajunya kenapa nggak dimasukin?
Kalau ke sekolah masukin baju yang rapi di kancing.
Ini sekolah bukan pasar.
Kalian lihat siapa nggak si Ripki?
Ya, kita belum lihat sih, Pak.
Rifki itu toh, sebetulnya jam begini tuh dia sudah ada di sekolah.